Kembali di CNN Indonesia Breaking News, tadi sudah ada pertama dari kuasa hukum atau ketua tim kuasa hukum Prabowo Subianto Sandiaga Uno, Capres Cawapres nomor urut 02 yang mengajukan sidang sengketa Pilpres 2019. Tadi dibacakan oleh Bambang Wijayanto bahwa pertama, pokok permohonan gugatan adalah perolehan suara hitungan KPU tidak sah. Kemudian kedua, Cawapres Maruf
Tidak mengundurkan diri dari BUMN, dan ketiga sumbangan dana kampanye. Kita langsung ke tim kuasa hukum berikutnya yang akan membacakan pokok permohonan gugatan. Argumentasi ini merupakan satu kesatuan dan bagian yang tidak terpisahkan dengan argumentasi kuantitatif.
Tentang perselisihan penghitungan hasil suara pilpres.
2019.
Perlu ditegaskan, pemohon sangat mafhum bahwa terkait dengan argumentasi kualitatif ini.
Khususnya bangunan teoretiknya, tentunya sudah sangat fasih dikuasai oleh Majelis Hakim Konstitusi yang mulia.
Karena itu, argumentasi kualitatif teoretik yang pemohon paparkan berikut ini.
lebih bertujuan untuk menyegarkan kemampuan penghitungan hasil soal peer price dua ribu sembilan belas
Ingatan kita bersama.
Di samping itu, paparan teoretik ini diperlukan karena persidangan perselisihan hasil Pilpres 2019 ini.
Akan secara luas disaksikan oleh masyarakat.
Maka dasar teoretik demikian menjadi perlu untuk diuraikan.
Agar mudah difahami, terlebih dahulu.
Kami jelaskan bagaimana alur logika argumentasi kualitatif tersebut disusun.
Yaitu sebagai berikut.
Dalam bentuk kalimat.
Alur logika argumentatif kualitatif, argumentasi kualitatif disusun sebagai berikut.
Salah satu syarat negara yang demokratis.
Ialah dilaksanakannya pemilu yang jujur dan adil.
Dengan prinsip-prinsip dasar yang telah dirumuskan.
Baik secara teori keilmuan maupun berdasarkan aturan hukum internasional.
Pemilu termasuk pilpres yang luber, jujur dan adil.
Adalah amanat pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Aturan perundangan di bawahnya.
Karena itu Mahkamah Konstitusi berwenang.
Untuk menguji konstitusionalitas Pilpres 2019.
Apakah telah dilaksanakan secara jujur dan adil?
Tanpa ada kecurangan pemilu atau electoral fraud.
Penjelasan lebih rinci.
Kecurangan pemilu yang bersifat TSM.
Dengan segala hormat.
Telah melakukan kecurangan pemilu.
Yang tidak hanya biasa-biasa saja.
Tetapi sudah bersifat terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang dilakukan oleh paslon 01.
Dengan menyalahgunakan kekuasaannya.
Selaku presiden petahana.
Sebagai peserta Pilpres 2019.
Atau paling tidak.
Melakukan pemungutan suara ulang.
Beban pembuktian dalam kasus ini.
Tidak bisa semata di tangan pemohon.
Karena yang sedang didalilkan.
Adalah presiden dengan aparat kepolisian.
Maka dengan penuh kerendahan hati.
Kami memohon dukungan.
Penuh dari Mahkamah Konstitusi yang mulia.
Khususnya untuk membangun sistem witness protection.
Bagi para saksi dan ahli.
Yang akan hadir di Mahkamah Konstitusi.
Bahwa salah satu kunci dari proses persidangan ini.
Adalah soal pembuktian.
Ingin kami jelaskan bahwa.
Bukti-bukti yang kami sampaikan.
Bukan hanya tautan berita semata.
Tetapi juga berbagai bukti pendukung.
Yang menguatkan dalil adanya kecurangan pemilu.
Yang dilakukan oleh paslon satu.
Tentang tautan berita.
Perlu pula ditegaskan.
Itu adalah alat bukti yang keabsahan.
Dan nilainya kami serahkan sepenuhnya.
Kepada Majelis Konstitusi yang mulia.
Dengan tetap menyerahkan penilaian alat bukti.
Kepada Majelis Hakim Konstitusi yang mulia.
Izinkan kami menyampaikan pandangan.
Bahwa tidak tepat.
Tidak tepat pula.
Bahwa tautan berita bukanlah alat bukti.
Sebagaimana dalam beberapa waktu terakhir.
Bahwa tautan berita minimal bisa masuk.
Kepada alat bukti surat atau tulisan.
Atau alat bukti lainnya.
Berupa informasi yang diucapkan, dikirimkan, diterima.
Atau disimpan secara elektronik.
Pasal 36 ayat 1 Undang-Undang MK tidak kami bacakan.
Tautan berita itu kami ambil dari media massa utama.
Yang tidak diragukan kredibilitasnya.
Dan berbagai media massa utama lainnya.
Isi berita tersebut.
Sistem kerja rekan-rekan media.
Yang telah melakukan check and recheck.
Sebelum mempublikasikan berita tersebut.
Sebagian besar dari tautan itu adalah.
Peristiwa fakta yang tidak dibantah.
Oleh yang diberitakan.
Sehingga diakui kebenarannya.
Mempunyai nilai bukti sebagai pengakuan.
Kekuatan alat bukti tersebut.
Kami serahkan sepenuhnya.
Kepada Majelis Hakim Konstitusi yang mulia.
Kami masuk pada.
Pemilu yang jujur dan adil.
Soal prinsip dasar pemilu yang jujur dan adil.
Tentunya tidak bisa dipisahkan.
Dari teori keadilan.
Dalam artikelnya di Harian Kompas.
Pemilu berintegritas dan adil.
Profesor Ramlan Surbakti berpendapat.
Ada 7 kriteria.
Yang harus dipenuhi.
Pemilu yang adil dan berintegritas.
Kesetaraan antar warga negara.
Baik dalam pemungutan dan penghitungan suara.
Maupun dalam alokasi kursi DPR dan DPRD.
Dan pembentukan daerah pemilihan.
Kepastian hukum yang dirumuskan.
Berdasarkan.
Berdasarkan asas.
Pemilu demokratis.
Persaingan bebas dan adil antar kontestan pemilu.
D. Partisipasi seluruh pemangku kepentingan dalam seluruh rangkaian penyelenggaraan tahap pemilu.
E. Badan penyelenggara pemilu yang profesional, independen, dan imparsial.
F. Integritas pemungutan, penghitungan, tabulasi, dan pelaporan suara pemilu.
G. Penyelesaian sengketa pemilu yang adil dan tepat waktu.
Tanpa mengurangi arti penting kriteria yang lain, yang sebenarnya juga problematik dalam Pilpres 2019.
Tetapi agar lebih mudah dan efisien, pemohon ingin lebih fokus mempersoalkan kriteria ketiga.
Yaitu persaingan bebas dan adil antar kontestan pemilu.
Dan mendalilkan bahwa.
Dalam Pilpres 2019, persaingan yang bebas dan adil demikian tidaklah terjadi di antara peserta Pilpres 2019.
Yang dihadapi oleh pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Haji Prabowo Subianto dan Haji Sandiaga Salahuddin Uno.
Paslon 02 bukanlah paslon 01.
Tetapi sebenarnya adalah Presiden petahana Joko Widodo.
Yang menyalahgunakan kekuasaannya, abuse of power, dan memanfaatkan fasilitas negara yang melekat padanya.
Termasuk penyalahgunaan anggaran negara dan aparatur negara.
urayan lebih rinci akan dipaparkan ketika ppres dua ribu sembilan belas akan menangkap ppres dua ribu sembilan belas
Membahas alur logika kelima.
Bahwa paslon 01 telah melakukan kecurangan pemilu yang tidak hanya biasa-biasa saja.
Tetapi sudah bersifat TSM.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Sejalan dengan pendapat Profesor Ramlan Surbakti di atas.
Dalam seri buku.
Panduannya tahun 2002.
Untuk pemilihan umum.
Pedoman peninjauan kembali kerangka hukum pemilu.
Untuk terwujudnya pemilu yang bebas dan adil.
Di antara ke-15 kriteria tersebut,
Tanpa mengurangi arti penting kriteria yang lain.
Semata-mata untuk fokus dan efisiensi.
pemohonan dan kemampuan
Ingin menggarisbawahi kriteria ke-6 hingga ke-12.
Yaitu yang menurut pemohon.
Paling bermasalah dalam pelaksanaan Pilpres 2019.
Sebagaimana dikutip oleh Dr. Refli dalam disertasinya.
Kutipan kami bacakan karena kami anggap penting.
Kerangka hukum tanpa mewajibkan penyimpanan.
Daftar pemilih secara transparan dan akurat.
Melindungi hak warga negara yang memenuhi syarat untuk mendapatkan.

Mencegah pendaftaran atau pencoretan orang secara tidak sah atau curang.
Kerangka hukum seharusnya menjamin.
Semua partai politik dan kandidat.
Dapat bersaing dalam pemilu.
Atas dasar perlakuan yang adil.
Kerangka hukum harus menjamin setiap partai politik dan kandidat.
Menikmati hak atas kebebasan mengeluarkan pendapat.
Dan kebebasan berkumpul.
Dalam dan.
Dan memiliki akses terhadap para pemilih dan semua pihak yang terkait.
Dalam proses pemilihan.
Semua dalam proses pemilihan memiliki peluang keberhasilan yang sama.
Kerangka hukum harus menjamin semua partai politik.
Dan kandidat memiliki akses ke media.
Dan mereka diperlakukan secara adil.
Oleh media yang dimiliki.
Atau dikendalikan oleh negara.
Juga tidak ada pembebasan.
Juga tidak ada pembatasan kebebasan.
Dan hak berekspresi partai politik.
Dan para kandidat.
Selama kampanye berlangsung.
Kerangka hukum harus memastikan.
Semua partai politik dan kandidat.
Diperlakukan secara adil.
oleh ketentuan politik
Hukum yang mengatur pembiayaan.
Dan pengeluaran kampanye.
Kerangka hukum harus memastikan.
Tempat pemungutan suara.
Terdapat pencatatan yang akurat.
Atas kertas suara.
Dan kerahasiaan kertas suara.
Kerangka hukum harus memastikan.
Agar semua suara.
Dihitung dan ditabulasikan.
Merata, adil, dan terbuka.
Kriteria-kriteria ke-6 hingga ke-12 tersebut.
Tidak dipenuhi dalam Pilpres 2019.
Khususnya sekali lagi.
Sebagaimana telah kami jelaskan sebelumnya.
Adalah kriteria ketujuh.
Bahwa semua kandidat.
Dapat bersaing dalam pemilu.
atau diperlukan untuk berpengaruh
dengan kualitas dasar
Perlakuan yang adil.
Jaminan itu memang secara hukum.
Namun dalam praktiknya terjadi penyimpangan.
Karena yang dihadapi paslon 02.
Sebagai capres paslon 01.
Tetapi pada kenyataannya.
Adalah Joko Widodo.
Sebagai presiden petahana.
Dengan segala fasilitas negara.
Di antara kontestan pemilu.
Juga bertentangan dengan.
Tersebut dinyatakan bahwa.
Di sejumlah negara Eropa.
Laporan pemilu mencatat banyak hal.
Mengenai masalah yang berkaitan dengan kesetaraan.
Antara kontestan pemilu.
Penyalahgunaan sumber daya negara.
Dalam proses pemilihan.
Mulai dari tekanan.
Pada pegawai negara.
Untuk memajang materi kampanye.
Yang terjadi baik di tingkat nasional.
Di negara-negara Eropa.
Dalam kaitan itu,
Penyalahgunaan sumber daya publik pemerintah sebagai perilaku yang melanggar hukum. Kandidat dan partai politik yang berkuasa untuk menggunakan posisi resmi mereka atau koneksi ke lembaga pemerintah yang bertujuan untuk mempengaruhi hasil pemilu.
Laporan ini menyoroti masalah praktik yang terus-menerus atau sering atau penyalahgunaan atau administratif sumber daya oleh pegawai pemerintah atau pegawai negeri sipil selama proses pemilihan.
Seperti sebagai berikut. Praktik yang dapat menyebabkan penyalahgunaan atau administrasi sumber daya, memberikan keuntungan yang tidak semestinya bagi
Partai politik dan kandidat yang berkuasa menghadapi para penantang mereka, sehingga mempengaruhi kesetaraan proses pemilu.
Penyalahgunaan sumber daya negara mencakup penggunaan peralatan yang tidak sesuai, seperti penggunaan telepon, kendaraan, ruang rapat, dan lain-lain.
Serta akses ke sumber daya manusia.
Pegawai negeri sipil, pejabat, dan lain-lain.
Di kementerian dan di antara lembaga publik teritorial dan lokal yang bertujuan mempromosikan kegiatan kampanye para kandidat.
Pelanggaran semacam itu memicu pada ketidaksetaraan antara kandidat, terutama antara kandidat dan partai politik lainnya.
Masih.
Dalam konteks teori keadilan pemilu,
International IDEA dalam bukunya tahun 2010 berjudul Electoral Justice.
Mengartikan electoral justice lebih pada perspektif sistem penyelesaian sengketa pemilu yang adil dan tepat waktu.
Dalam konteks ini, paradigma keadilan pemilu adalah jaminan terhadap hak pilih warga negara.
Jika hak tersebut termanipulasi.
Maka sistem keadilan pemilu harus mampu mengembalikannya.
Saya ulangi, jika hak tersebut termanipulasi.
Maka sistem keadilan pemilu harus mampu mengembalikannya.
Dalam konteks itu, keadilan pemilu atau electoral justice adalah jaminan proses hukum.
Bahwa dalam hal hak suara rakyat pemilih dimanipulasi.
Misalnya karena kecurangan pemilu.
Maka harus ada forum peradilan konstitusional untuk menyelamatkannya.
Dalam konteks Indonesia, peranan demikian tentu saja dilakukan oleh Yang Mulia Mahkamah Konstitusi, bukan yang lain.
Lebih jauh, soal peran konstitusional MK tersebut diuraikan lebih rinci pada alur logika ketiga.
Dan bahkan berkewajiban untuk menguji konstitusionalitas Pilpres 2019.
Apakah telah dilaksanakan secara jujur dan adil tanpa adanya kecurangan pemilu?
Kami masuk pada amanat pemilu yang luber jurdil dalam Undang-Undang Dasar.
Telah diadopsi dalam Undang-Undang Dasar 1945.
Husulnya bab ke-7B tentang pemilihan umum dan pasal 22E.
Yang menegaskan kelembagaan penyelenggaraan pemilu yang independen.
Serta dengan asas luber dan jujur dan adil.
Lebih jelasnya perlu dikutip pasal 22E ayat 1 yang mengatur.
Kami bacakan karena ini sangat penting dalam menjadi dasar permohonan ini.
Pemilihan umum dilaksanakan secara langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil setiap 5 tahun sekali.
Sehingga tiga kata kunci yang menegaskan prinsip free and fair election dalam pemilu yang luber, jujur dan adil.
Yang artinya tidak boleh sedikit pun mentoleransi terjadinya penyimpangan pemilu.
Hal demikian paling tidak tergambar dalam penjelasan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2012.
Tentang pemilihan umum anggota DPR, DPD, DPRD.
Yang mengatur setiap pemilih dan peserta pemilu mendapat perlakuan yang sama.
Serta bebas dari kecurangan pihak mana pun.
Penjelasan tersebut ditujukan untuk menjelaskan asas adil dalam ketentuan pasal 22 ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Yang kemudian diadopsi dalam pasal 2 Undang-Undang 8 2012.
Sayangnya, meskipun asas adil tersebut masih dicantumkan dalam pasal 2 Undang-Undang 7 2017,
Penjelasan kata adil tersebut sudah tidak ada lagi di dalam undang-undang pemilu yang terbaru tersebut.
Meskipun demikian, penjelasan umum Undang-Undang 7 2017 tentang pemilu.
Masih tetap menjelaskan keterkaitan antara
Dalam tanda kutip, kedaulatan berada di tangan rakyat.
Sebagaimana diatur dalam pasal 1 ayat 2 Undang-Undang Dasar 45.
Yang diwujudkan melalui pemilu sebagai sarana bagi rakyat untuk memilih pemimpin.
Melalui pilpres yang dipilih dalam satu pasangan secara langsung.
Karena itu Pilpres 2019 yang jujur dan adil adalah juga prasyarat bagi terwujudnya kedaulatan rakyat.
Singkatnya, dengan menjaga amanat konstitusi.
Tentang pemilu yang luber, jujur, dan adil.
MK juga akan menjaga kedaulatan rakyat yang harus dihargai.
Untuk tidak hanya melakukan kerja teknis mengecek salah benar penghitungan suara saja.
Meskipun hal demikian juga kami jelaskan.
Dalam argumentasi kuantitatif, namun pemohon tetap berpandangan.
Bahwa MK harus diberikan kewenangan utamanya sebagai pengawal konstitusi.
Dan karenanya perlu memastikan, memeriksa, dan mengadili.
Bahwa pemilu memang dilaksanakan sesuai asas-asas pemilu yang luber, jujur, dan adil.
Ada dua paradigma utama yang ingin kami jelaskan.
Kita semua tahu, mafhum, ada dua pendekatan utama dalam hal kewenangan MK.
Dalam menyelesaikan sengketa hasil pemilu.
Yang pertama adalah pendekatan legal formal.
Yang membatasi kewenangan mahkamah hanya pada salah benar rekapitulasi suara.
Pendekatan ini bersifat konservatif.
Lebih menerapkan keadilan prosedural, procedural justice.
Dan berlandaskan pada pemahaman.
Bahwa soal kecurangan pemilu merupakan ranah kompetisi Bawaslu.
Bukan Mahkamah Konstitusi.
Bagi kelompok ini, mahkamah hanya memeriksa proses hasil penghitungan.
Dan rekapitulasi suara dan tidak dapat memeriksa kecurangan proses pemilu sebelumnya.
Pemohon menolak pendekatan yang demikian.
Dan lebih menawarkan paradigma kedua, yaitu Mahkamah Konstitusi.
Sebagai forum penyelesaian sengketa hasil pemilu yang progresif.
Yang lebih menerapkan keadilan substantif, substantive justice.
Pendekatan ini berpandangan bahwa mahkamah tetap berwenang.
Untuk memeriksa seluruh tahapan proses pemilu.
Tidak terbatas hanya pada proses penghitungan suara saja.
Tetapi seluruh tahapan, khususnya jika ada kecurangan pemilu.
Yang sifatnya terstruktur, sistematis, dan masif.
Karena bisa mencederai asas-asas pemilu.
Yang luber, jujur, dan adil.
Sebagaimana diamanatkan oleh pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Pendekatan substantive justice akan menyelamatkan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Dari potensi kehancuran akibat kecurangan dan ketidakadilan.
Yang terjadi dari pelaksanaan pemilu.
Posisi pemohon yang lebih memilih mahkamah untuk memeriksa.
Setiap kecurangan TSM yang terjadi di semua tahapan proses pemilu itu.
Sejalan dengan original intent perubahan Undang-Undang Dasar 45.
Beberapa putusan MK sendiri serta pendapat ahli.
Termasuk yang terhormat hakim dan mantan hakim konstitusi.
Akan kami paparkan pada bagian ini.

Dalam disertasinya, Dr. Refly Harun menyimpulkan bahwa
Sama sekali tidak ada niatan dari para perumus perubahan Undang-Undang Dasar 45.
Yang membatasi kewenangan MK berdasarkan pasal 24C ayat 1 Undang-Undang 45.
Untuk dalam tanda kutip memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Penutup kutip, hanya pada perselisihan penghitungan suara.
Yang mempengaruhi hasil pemilu.
Lebih jauh, Dr. Refli berpendapat.
Dikaitkan dengan keberadaan MK sebagai pengawal konstitusi.
Maka setiap kewenangan MK, termasuk kewenangan untuk menyelesaikan perselisihan tentang hasil pemilu.
Harus dimaknai dalam kerangka menjaga konstitusi.
Dalam konteks pemilu, yang harus dijaga adalah pemilu konstitusional.
Yaitu pemilu yang dilandasi nilai-nilai yang tercantum dalam Undang-Undang Dasar 45.
Luber, jujur, adil, dan demokratis.
Dengan demikian dapat dikatakan bahwa kemenangan MK dalam memutus perselisihan hasil pemilu.
Sebagaimana dirumuskan dalam pasal 24C ayat 1 perubahan ketiga Undang-Undang Dasar 45.
Sesungguhnya bermakna bahwa MK memutus konstitusionalitas penyelenggaraan pemilu.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Bahwasanya MK menolak dibatasi hanya menjadi penghitungan suara pemilu.
Dan jadi abai dengan adanya kecurangan pemilu.
Juga ada dalam beberapa putusan Mahkamah Konstitusi.
Khususnya yang terkait dengan sengketa hasil pemilu kada.
Meskipun terkait pemilu kepala daerah.
Namun hakikatnya tetap sama.
Bahwa MK memilih menjadi penjaga konstitusi.
Dan bukan hanya semata melakukan kalkulasi ataupun rekapitulasi suara.
Salah satu contoh landmark decision tentang ini adalah.
Selanjutnya kami sebut putusan 41.
Yang terkait dengan sengketa hasil pemilihan gubernur di Jawa Timur.
Yang di antaranya melahirkan konsep kecurangan sistematis, terstruktur, dan masif.
Berikut adalah beberapa pertimbangan hukum MK.
Dalam putusan Jawa Timur tersebut.
Pembacaan pokok-pokok permohonan masih akan terus berlanjut.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.